Udah, aku pulang dulu ya, Za. Makasih ya udah nganterin aku. Iya, udah cepetan turun sana. Ini juga udah mau turun kok, ya. Kok nggak bisa dibuka sih? Kamu udah buka kuncinya belum? Udah, Aida.
kamu tuh pengen aja aku lama lama disini
Tapi pintunya nggak bisa dibuka.

Tangkap dalam kasus tabrak lari terhadap Ibu Lila sampai menyebabkan Ibu Lila meninggal dunia.
Berdasarkan laporan yang kami terima.
Memang ibu sebagai pelakunya.
Dan itu ibu sendiri mengaku kepada si pelapor.
Memang siapa pelapornya, Pak?
Putri ibu yang bernama Indira.
Kamu yang melaporkan Mama.
Kamu yang melaporkan.
kamu yang pelaporkan mama
Tega-teganya kamu berbuat ini sama mama.
Kamu bukan anak Mama.
Saya nggak mau masuk penjara.
Ada apa ini, Pak?
Kenapa Tante Dina dibawa sama polisi?
Ibu Dina kami tangkap.
Dalam kasus tabrak lari terhadap almarhum Ibu Lila.
Jadi udah ketahuan kalau Tante Dina pelakunya.
Saat itu tante nggak sengaja.
Tante cuma takut dikeroyok sama

Nggak sebaiknya kita dengar dulu penjelasan dari Ibu Dina?
Penangkapannya kan bisa ditangguhkan, Pak.
Semua keterangan dan penjelasan dapat dilakukan di kantor polisi.
Saya nggak mau.
Ibu kamu sekarang udah ditangkap polisi. Kenapa bisa seperti itu sih?
Kan yang tahu masalah ini cuma kita berdua.
Siapa yang udah melaporkan?
Aku yang udah ngelaporin dia, Za.
Pak, barusan kantor polisi.
Saya nggak bersalah, Pak.
Bermaksud bagus.
Ayo jalan. Tante Dina.
Saya nggak mau masuk penjara.
Kamu itu benar-benar tega ya.
Kamu memperlakukan ibu kamu seperti itu.
Sekarang aku benar-benar yakin.
Kalau kamu adalah bukan Indira yang aku kenal selama ini.
Aku ngelakuin semua ini buat kamu, Za.
Ini kan yang kamu mau?
Kamu udah gila ya?
Aku nggak pernah menginginkan ini, Indira.
Yang aku inginkan adalah
Ibu kamu ngaku sama Aida dan ayahnya.
Bukan kamu laporin ke polisi seperti ini.
Apa kamu sama sekali nggak pikir?
Yang kamu laporin itu adalah ibu kandung kamu sendiri.
Kamu itu benar-benar kejam, Indira.
Aku sekarang udah gak kenal sama kamu lagi.
Dan aku udah gak bisa mencintai kamu lagi.
Kenapa kalian ada di sini?
Jadi kalian sudah tahu siapa yang membunuhnya.
Kalau Ibu begini akan sulit posisi Ibu.
tapi saya pertama pun lupa

Saya cuma nggak sengaja nabrak Ibu.
jangan pergi ngebet
Pulang dulu ya, Za.
Makasih ya udah nganterin aku. Iya.
iya iya udah cepetan turun sana
Ini juga udah mau turun kok. Ya.
Kok nggak bisa dibuka sih?
Kamu udah buka kuncinya belum?
Udah, Aida, aku udah buka kuncinya.
Cepetan turun sana.
Aku juga udah mau turun.
Tapi pintunya nggak bisa dibuka.
Za, yang bener dong.
Kamu tuh pengen aja aku lama-lama di sini sama kamu, ya kan?
Eh, siapa yang pengen lama-lama sama kamu?
Aku justru pengen cepat supaya kamu nggak di sini lagi.
Karena biasanya setiap ada kamu pasti aku kena sial.
Ya udah, kamu makanya bukain dong.
Ini aku nggak bisa buka beneran.
yaudah lah aku bukain di luar
kenapa dokter nonjong saya
Saya seperti melihat.
Udahlah, udahlah dokter.
Dokter nggak usah jelasin apa-apa lagi.
Lebih baik saya pergi.
Ada di dekat kamu tuh selalu bikin aku sial.